Sebagai salah satu tokoh yang hadir di Istana Negara pada 26 September 2019 yang lalu untuk dimintai pendapat dan juga pandangan terkait wacana penerbitan Perpu KPK.
Pakar Hukum Tata Negara Bivitri Susanti menilai sikap Presiden Joko Widodo yang belum juga menerbitkan Perpu KPK tidak layak mendapat dukungan.
Sementara itu, Indonesia Corruption Watch menilai sikap Presiden Joko Widodo yang seakan memberi harapan palsu.
Membuat masyarakat kecewa dan makin menunjukkan lemahnya dukungan pemerintah kepada KPK.
Minggu siang, pakar hukum tata negara Bivitri Susanti menilai sikap Presiden yang belum juga menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu KPK tidak layak mendapat dukungan.
Sebagai salah satu tokoh yang hadir di Istana Negara pada 26 September 2019 yang lalu untuk dimintai pendapat dan juga pandangan terkait wacana penerbitan Perpu.
Bivitri menilai dialog itu hanyalah sebagai bentuk komunikasi politik untuk menjaga dukungan kepada Presiden Jokowi. Sih kelihatan bahwa yang apa ya, ada komunikasi.
Politik yang disengaja untuk dibuat supaya pendukung-pendukung, sebenarnya kan tokoh, sebagian besar dari tokoh-tokoh itu memang orang-orang yang mendukung Presiden Jokowi gitu ya. Jadi kelihatan bahwa seperti ontang-anting gitu loh, kita diombang-ambingkan, diombang-ambingkan mau keluar, jadi dukungan tetap gitu. Tapi kemudian ternyata tidak keluar, dukungannya menurun. Tapi
Kemudian tiba-tiba ada pernyataan dari Pak Pratikno kemarin, enggak kok, mungkin aja masih bisa keluar.
Jadi kelihatan sekali memang diombang-ambingkan supaya dukungan terhadap presiden itu tetap terjaga.
Padahal buat saya paling tidak ya sebenarnya presiden yang tidak mendukung pemberantasan korupsi tidak layak didukung.
Terlihat bahwa pelemahan KPK selama ini memang benar disponsori oleh pemerintah dan juga DPR.
Karena kita sudah berulang kali mengingatkan bahwa ada persoalan serius dalam Undang-Undang KPK.
Baik itu persoalan formil, substansi, bahkan KPK sendiri secara kelembagaan yang akan menjalankan undang-undang tersebut tidak pernah dilibatkan.
Tapi masukan-masukan masyarakat itu seakan hanya dijadikan angin lalu saja oleh stakeholder pembentuk undang-undang.